Tas-tas berbahan natural ini adalah karya anak bangsa dari Yogyakarta.
Berbagai macam bahan alamiah dimanfaatkan untuk membuat produk tas ini.
Seperti eceng gondok, pandan, mendong, dan rotan.
Tak jarang beberapa produk juga dipadupadankan dengan wastra nasional.
Seperti batik dan ulos.
Selain itu, tas rajut berbahan dasar nilon ini juga menjadi produk unggulan di sini.
Ruang pajang Gendis Bags dapat ditemui di sejumlah tempat di Yogyakarta.
Konsumennya pun beragam, mulai dari ibu muda, pekerja, hingga kaum sosialita.
Dengan harga produk mulai dari 800 ribu hingga 2 juta rupiah.
Sementara tas rajut yang dibuatnya lebih menyasar konsumen kaum urban.
Berusia lebih muda dengan harga produk mulai dari
500 ribu hingga 1,2 juta rupiah.
Saya pikir harganya masih sangat reasonable ya.
Jadi kualitasnya bagus, desainnya juga bagus.
Dia bisa dengan perawatan yang benar gitu.
Dia bisa untuk pemakaian jangka panjang juga masih sangat bisa gitu, jadi masih sangat.
Lahir lebih dari 2 dekade lalu, produk Gendis Bag sempat menembus pasar internasional.
Seperti Jepang dan Amerika Serikat.
Kami akan menyapa reseller kami yang di beberapa negara seperti itu.
Seperti rencananya sih dalam waktu dekat mungkin ada masih dalam pembicaraan ini.
Tapi dari pihak marketing sendiri mau mencoba menyapa di pangsa pasar Amerika seperti itu.
Pasca pandemi, Gendis Bags akan kembali.
Ke pasar global dengan desain yang lebih menarik dan inovatif.
Manajemen yakin produk kerajinan seperti Gendis Bags masih punya pangsa pasar yang positif pada masa mendatang.
UMKM lokal go internasional juga ada di Jakarta.
Bermodal awal 5 juta rupiah, pasangan suami istri ini berkarya dengan kanvas.
Untuk menghasilkan tas yang fashionable namun juga fungsional.
Adalah Presi dan Toto.
yang sudah membuat sebuah tas yang sangat berkualitas dan juga sangat berkualitas

Dibanderol dengan harga mulai dari 200.000 hingga 800.000 rupiah.
Sakai Bags telah menembus pasar internasional seperti Kanada, New York, Eropa, Dubai, hingga Kuala Lumpur.
Tas ini dibuat untuk kaum urban dengan kesibukan dan mobilitas yang tinggi di perkantoran.
Desain yang menarik dan simple membuat tas ini digemari oleh berbagai kalangan usia.
tas ini dibuat untuk kaum urban dengan kesibukan dan mobilitas yang tinggi di perkantoran
Pakai itu simple dan fungsional gitu.

dan kedatangan adalah sama
Itu yang. Tas bergaya.
akukan pengadesan united states
dengan gaya nusantara
Ketika dilanda.
Pandemi COVID-19 pada 2 tahun silam membuat pasangan suami istri ini terus berinovasi untuk tidak hanya membuat produk tas saja.
Mereka juga membuat dompet hingga pouch untuk menyimpan masker.
Jadi produk yang terjual, kita bisa bilang bahwa sejak awal Sakai berdiri, dari tahun ke tahun mengalami kenaikan penjualan yang cukup signifikan.
Kalau dari pameran kita di New York itu ada beberapa butik di Amerika, di beberapa negara bagian, iya, yang ngambil produk kita terus dipasarkan kembali.
Presiden Toto yakin UMKM masih memiliki peluang besar ke depannya, baik di dalam negeri maupun di luar negeri.
Tim Liputan CNN Indonesia.